Hari ini hari Jumat, kemarin hari Kamis.
Dan Kamis kemarin adalah hari pemutaran perdana film.
Ada Apa Dengan Cinta 2 di bioskop-bioskop Indonesia.
Bahkan di Malaysia dan Brunei Darussalam.
Bahkan di Kuala Lumpur, Malaysia.
Digelar gala premier Ada Apa Dengan Cinta 2.
Ya, dan para calon penonton ini mengaku penasaran.
Dengan lanjutan cerita antara Rangga dan Cinta.
Yang diperankan oleh Nicholas Saputra dan Dian Sastro.
Kehadiran Geng Cinta dan tim produksi AADC di Kuala Lumpur.
Disambut pecinta film di negeri jiran tersebut.
Setelah gala primer di Yogyakarta,
Pemutaran perdana film Ada Apa Dengan Cinta 2.
Digelar di Malaysia dan Brunei Darussalam.
Jadwal tayang Ada Apa Dengan Cinta 2.
Ditetapkan serentak 28 April.
AADC 2 Kamis kemarin tayang di 183 bioskop Indonesia.
Bioskop Malaysia dan 4 bioskop di Brunei Darussalam.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur,
Antrean calon penonton memadati loket penjualan tiket.
Ada Apa Dengan Cinta 2.
Seorang calon penonton bahkan memborong 22 tiket sekaligus.
Kamis kemarin, tiket di setiap jam pemutaran film.
Sudah habis terjual.
Manajemen bioskop menyiapkan studio tambahan.
Jika jumlah penonton membludak.
Pemutaran film Ada Apa Dengan Cinta AADC.
Juga mendapat sambutan antusias di Semarang, Jawa Tengah.
Dalam sehari, film Ada Apa Dengan Cinta diputar 5 kali.
Di gedung bioskop di sebuah mal di kawasan Simpang 5, Semarang.
Meski bukan akhir pekan, tiket film AADC ludes terjual.
Minat penonton menyaksikan film AADC melebihi animo.
Menonton film Captain America yang diputar hampir bersamaan.
Banyak calon penonton yang sudah antre harus kecewa.
Karena kehabisan tiket.